CNN Indonesia Breaking News.
Kita kembali ke Fitriah Sungkar yang ada di kawasan Pluit. Fitria, perkembangan terkini dari sana.
Vito, kondisi memang menjadi lebih menegangkan begitu karena ada sekitar 15, ya, saya akan.
Sekitar 15 menit, sekitar 5 menit yang lalu, massa dari arah Penjaringan mulai melakukan
Pelemparan batu dan dari pihak kepolisian sendiri sudah menembakkan.
Gas air mata, Vito. Dan jika dilihat di arah sebaliknya ke arah Gedung Panjang memang di
Dicoba dari pihak pengamanan.
Atau pihak kepolisian baik dari polisi dan TNI sudah mencoba meredam emosi ataupun.
Amarah dari masyarakat yang ada di sini. Sampai sekarang ini, sampai saat ini saya
Belum bisa mengonfirmasi apakah masa yang melakukan pelemparan ataupun melakukan penyerangan begitu.
Terhadap pihak kepolisian sendiri merupakan masyarakat lokal ataupun masyarakat yang
Tinggal di daerah ini. Namun semua.
Masyarakat sendiri mencoba meredam batu yang membuat para pihak kepolisian ini harus mundur sedikit.
Dan tentu saja sudah ada pelemparan gas air mata yang sudah sangat bisa tercium oleh saya saat ini, Vito.
Dan bisa dilihat sekeliling saya saat ini pihak kepolisian masih berjaga, masih dalam kondisi standby begitu.
Karena yang bisa saya lihat di saat ini aksi pelemparan memang sudah berhenti, namun di saat yang sama dari.
Pihak kepolisian dan juga di sebelah kiri saya dari pihak TNI Angkatan Laut sendiri sudah mulai. Sudah mulai. Oke.
Alvito, informasi yang baru dari arah Gedong Panjang, masyarakat ataupun massa sudah mulai melakukan.
Pelemparan, melakukan pelemparan batu yang ukurannya cukup besar. Oke. Iya. Oke.
Siap, siap. Oke, di saat yang sama juga di sini masyarakat juga mencoba untuk melindungi.
Um,
Mencoba untuk melindungi awak media yang sedang mengambil gambar dan tentu saja sudah.
Dimulai pelemparan ataupun penembakan gas air mata dari ke arah Gedong Panjang ataupun massa yang saat
Ini berada di arah Gedung Panjang tadi sekitar saat yang lalu memang kondisi dari arah Gedung Panjang.
Gedung Panjang, Gedung Panjang.
Sedikit lebih kondusif dibandingkan masa yang saat yang tadi ada dari arah penjaringan ikan.
Namun pelemparan juga sudah saat ini ada mulai pelemparan batu yang diarahkan. Oke. CNN Indonesia.